Nah, kini tibalah saatnya saya bergabung dengan dua kawula muda.
Jadi lingkungannya udah bisnis semua gitu kan?
Dan untuk VIP Barat dan Timur 4,250 juta.
Fungsinya dapat melembabkan kulit.
Dan patung berhala yang berbeda.
Penyebabnya ada benteng buatan manusia dari bebatuan dan pohon bakau untuk melindungi Goa Keramat dari kapal perompak.
Gue lagi berantem bokap gue biasanya tuh.